Ya, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG beberapa waktu lalu mengeluarkan rilis terkait trilogi Supermoon.
Dua supermoon sebelumnya sudah terjadi pada 3 Desember 2017 dan 2 Januari 2018 lalu.
Sementara supermoon ketiga ini akan terjadi pada 31 Januari 2018.
BMKG memprediksi fenomena supermoon ini akan berdampak pada terjadinya banjirop.
Sehingga warga yang bermukim di sekitar pesisir pantai Indonesia diimbau untuk waspada.
Pesona indah Supermoon menjadi salah satu pemandangan yang cukup dinanti masyarakat.
Momen langka untuk melihat posisi bulan lebih dekat dan juga lebih terang.
Dalam satu bulan terakhir, bahkan berbagai belahan dunia bisa melihat trilogi Supermoon.
Yang terjadi pada 3 Desember 2017 lalu, 2 Januari, dan 30 atau 31 Januari.
2018.
Namun dibalik indahnya supermoon ini ternyata juga memiliki dampak yang perlu diwaspadai.
Seperti dilansir di laman website Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG.
Masyarakat di pesisir pantai diimbau waspada terhadap peningkatan pasang air laut maksimum.
Yang mengakibatkan terjadinya banjir rob.
Posisi bulan yang semakin dekat dengan bumi pada titik tertentu.
Membuatnya mampu menarik air laut lebih kuat dibanding bumi.
Dan membuat air laut menjadi naik.
Salah satu yang terlihat dampaknya adalah di kawasan Pelabuhan Kali Adem.
Muara Angke Penjaringan, Jakarta Utara.
Dalam bulan Desember, air laut meluap dan menggenangi daratan dermaga serta halaman pelabuhan.
Rob yang menggenangi area pelabuhan Kaliadem ini memaksa sejumlah wisatawan.
Harus melintasi genangan saat menuju kapal.
BMKG memprediksi ancaman banjirop terjadi pada 1 hingga 4 Januari 2018 serta 29 Januari hingga 2 Februari 2018. Warga juga berharap pemerintah kembali memeriksa tanggul-tanggul yang berpotensi bisa dilewati oleh rob agar pemukiman warga terhindar dari genangan. Dan kini produser lapangan CNN Indonesia.

Saya berbincang ke masyarakat di sini bahwa pada tahun baru sekitar 5 hari dari tanggal tahun baru sampai 5 hari ke depan terjadi banjirop di sekitar daerah ini, yaitu sekitar 20 sampai 25 cm dan itu konstan selama 5 hari. Itu adalah bencana banjirop yang diakibatkan oleh supermoon begitu. Sementara untuk besok sendiri